Kamu itu katanya pengen punya banyak uang.
Gampang. Asalkan kamu mau menuruti persyaratan Mbah Jiwo.
Persyaratan apa, Mbah?
Persyaratannya gampang, mudah sekali dan sangat mudah.
Saat kamu mendapatkan uang pertama.
Kamu tidak boleh menggunakan uang itu.
Suara apaan itu?
suara apaan itu
Ampunilah semua dosa-dosa anakku ya Allah.
Bagaimana, Bu? Apakah kita lanjutkan memandikan jenazahnya?
Saya takut kalau memandikannya dilanjutkan akan merusak jenazah ini.
Lanjutkan saja, Bu.
Kalau tidak dimandikan, bagaimana jenazah anak saya bisa disolatkan?
Itu suara apa ya, Bu ya?
Kita udah dua kali loh, Bu, dengernya.
Iya, serem banget suaranya.
Mungkin itu suaranya rohnya Uci sedang disiksa.
Dia kan anak durhaka dan musyrik.
Jangan sujun dulu.
Belum tentu itu.

Aku mau tetap terus kuliah, Pak.
Sampai selesai, sampai jadi sarjana.
Ya Allah, Uci.
Tapi ibu kan udah gak punya uang banyak lagi, Ci.
Bu, aku gak mau jadi bodoh kayak kalian, tau.
Aku mau jadi orang kaya.
Kami nggak sanggup lagi membiayai kuliah kamu, nak.
Aku gak peduli, Pak.

Bapak kerja dong, Pak. Kerja cari uang, Pak.
Sabar, nak. Dalam keadaan susah seperti ini, justru kita harusnya lebih mendekatkan diri pada Allah.
Perbanyak ibadah biar urusan-urusan kita dimudahkan.
Allah, Pak.
Allah, Pak. Allah, Allah terus yang Bapak bilang, Pak.
Dia gak pernah kasih aku uang, Pak.
Ya Allah, Uci.
Ya Allah, Pak.
Aku gak mau lagi tinggal di rumah ini.
Ngapain punya orang tua yang gak bisa ngebahagiain aku?
Orang tua gak berguna.
Anak ustadz kok kelakuannya kayak begitu.
Iya, Pak. Kasihan ya Pak Ustadz.
Uci!
Lu kabur dari rumah?
Gue numpang di sini boleh nggak?
Ya boleh-boleh aja.
Cuma lo dulu aja gue paksa-paksa nginep sini.
Lu gak mau.
Sok jual mahal.
Bukan gitu, Nit.
Bokap nyokap gue kayaknya udah gak bisa.
Biayain gue kuliah lagi deh.
Jadi gue kayaknya harus cari kerja nih.
Nggak zaman lagi.
Kayak gue dong.
Lihat, gue bisa kontrak rumah.
Gue bisa biayain kuliah gue sendiri, ya.
Tanpa dibiayain orang tua gue.
Kalau lo gak kerja lo dapet duit dari mana?
Eh, kasih tau dong.
Besok gue akan antar lo ke tempatnya.
Mau dong ya.
Udah masuk, masuk, masuk.
Daripada ntar lama-lama badan lu belakang.
Bolong kena angin.
Rumah lo gede banget, Ned.
Udah gak perlu tahu.
Apa kabar, Pak? Baik.
Kok tahu, Mbah?
Yo pasti tahu toh.
Mbah Jiwo itu orang yang selalu
Tahu siapa yang bakal datang ke tempat.
Kamu itu katanya pengen.
Punya banyak uang.
Asalkan kamu mau menuruti persyaratan Mbah Jiwo.
Persyaratan apa, Mbah?
Dan sangat mudah.
Saat kamu mendapatkan uang pertama.
Kamu tidak boleh menggunakan uang itu.
Kecuali untuk usaha.
Usaha apa saja?
Kamu tidak boleh menggunakan uang itu.
Untuk kepentingan pribadi.
Ya Mbah, tapi.
Saya butuh uang itu buat.
Ngehidupin diri saya, Mbah.
Tidak bisa membantu.
Uci mampu dan bisa untuk memenuhi syarat Mbak Jiwo.
Barusan tadi dia cuma sedikit bingung aja.
Aja pokoknya ampuh ya.
Ini pusaka warisan.
Leluhur.
Akan senang sama kamu. Dan apa pun yang kamu mau, kamu pasti dituruti.
Itu emas asli, Mbah.
Lah kalau ini masnya mas bohong, usaha kamu juga usaha bohong-bohongan.
Tapi ingat, pusaka ini ada syaratnya.
Pantangan pusaka ini adalah dia tidak boleh bersentuhan dengan yang namanya alat sholat.
Misalnya sajadah, tasbih, apalagi yang namanya kitab suci Al-Quran.
Ntar dulu, kalau kamu melanggar pantangannya, ini akan jadi petaka buat kamu.
Kok ikat pinggangnya belum lo pakai, Ci?
Kenapa? Lu masih ragu sama omongannya Mbak Jiwo?
Enggak sih, bukannya ragu.
Cuma gue masih bingung aja nantinya kalau gue dapet duit mau dipakai buat apaan ya?
Gue kan gak pernah dagang, Nit.
Udah, gak usah repot-repot.
Mendingan uang lo nantinya lo pinjemin aja ke orang-orang yang membutuhkan.
Dengan begitu, uang lo akan berkembang pesat.
Jadi lebih banyak.
Udah gak usah pakai mikir.
Kalau lu sih udah enak lagi dikasih sama Mbak Jiwo ikat pinggang emas.
Zaman gue dulu.
Gue cuma dikasih mantra pemikat.
Gue harus bolak-balik baca itu mantra.
Sampai pada akhirnya cowok yang gue taksir baru deh nempel sama gue.
Tinggal duduk manis, duduk cantik kalau ada cowok yang dateng.
Lu minta apa aja pasti dikasih.
Gue pakai kalau gitu.
Nah, nanti kalau misalnya ada cowok yang datang aja kenalan.
Kalau lu perlu rumah, lu minta rumah.
Kalau lo perlu kasih sayang, lo minta cintanya.
Oke, gue akan mantau dari sono.
Ah, biar nggak selek.